Menjelajah ke tempat eksotis di pedesaan menjadi salah satu daya tarik bagi wisatawan.
Salah satunya Desa Jenetalasa, Kabupaten Goa.
Dengan tiket Rp2.000 per orang, objek wisata ini menawarkan hamparan persawahan yang luas dan hutan yang alami.
Para pengunjung bebas memberi makan ikan di kolam yang dibudidaya oleh pihak pengelola.
Sementara di kawasan hutan, pengunjung disuguhkan berbagai rumah hias yang unik.
Kalau lapar, tak perlu pusing.
Pihak pengelola menyediakan makanan tradisional dengan harga yang terjangkau.
Kawasan wisata ini merupakan karya masyarakat desa setempat yang dikelola oleh pemerintah desa.
Kawasan lahan tidur berupa hutan dan persawahan yang awalnya tak membuahkan hasil.
Mampu diubah menjadi kawasan wisata.
Dari Goa kita terbang ke Lombok.
Kita bisa main air di pemandian alami yang ada di Desa Buun Sejati, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Di kawasan wisata Aik Nyat ini, Anda akan menemukan kolam alami yang menjadi tempat berkumpulnya aliran mata air dalam hutan kaki Gunung Rinjani.
Selain bisa menikmati keindahan panorama alam hutan Narmada,
Di sini pengunjung juga bisa jajan kuliner khas Lombok, yaitu sate bulayak.
Kota Bukit Sejati, dan kita melihat panorama yang luar biasa.
Dan salah satu yang menarik juga ini adalah.
Desa yang menunjukkan ketahanan pangan agrowisata.
Jadi kita lihat tadi beberapa kearifan yang timbul karena masyarakat yang agraris.
Kawasan wisata Desa Buwun Sejati ini merupakan desa wisata terbaik dari 50 desa yang ada di seluruh Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.